Nah, sekarang kita bicara soal Jakarta.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meresmikan Pelican Crossing di halte Transjakarta Bank Indonesia. Ya.
Koridor Thamrin ini diharapkan dapat menjadi contoh pemberian fasilitas yang ramah bagi penyandang disabilitas.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meresmikan Pelican Crossing di halte Transjakarta Bank Indonesia Thamrin, Jakarta Pusat.
Fasilitas tersebut dibuat demi mewujudkan Jakarta yang ramah bagi semua warga, termasuk bagi penyandang disabilitas.
Untuk membuktikannya, saat mencoba menyeberang pelikan, Anies mendorong penyandang disabilitas yang berada di kursi roda.
Halte Transjakarta B tersebut memang ditambahkan rem untuk memudahkan pengguna penyandang disabilitas.
Sementara jembatan penyeberangan orang yang sudah ada belum akan dirobohkan.
Tidak buru-buru dibongkar. Tidak buru-buru dibongkar.
Karena itu menyangkut aspek administrasi.
Jadi ada administrasi yang cukup banyak, ini kan aset ya.
Jadi ada aspek yang penting adalah bahwa warga tidak harus menggunakan jembatan untuk sampai ke halte.
Nanti kita ada rencana kok dengan jembatan-jembatan itu. Nanti kalau udah jadi, Anda pasti lihat bagus.
Anies berharap Pelican Crossing ini bisa membuat pejalan kaki lebih dihargai.